Unjuk rasa ratusan kepala desa di kantor Pemkab Kediri Kamis siang berlangsung ricuh.
Massa menuntut agar pengangkatan perangkat desa digelar secara transparan.
Kericuan dalam demo perangkat desa di kantor Bupati Kediri bermula saat beberapa kades yang ingin bertemu dengan Bupati Kediri.
Dihalangi oleh petugas keamanan.
Akibatnya aksi saling dorong tak terhindarkan.
Beruntung, kericuan tak berlangsung lama setelah petugas keamanan berhasil mengendalikan situasi.
Ratusan peserta ini menuntut agar Pemkab Kediri segera melaksanakan pemilihan perangkat desa.
Karena ada 334 desa yang mengalami kekosongan kepengurusan.
Padahal, Pemkab Kediri dianggap sudah menerima salinan putusan Mahkamah Agung.
Usai digelarnya judicial review Perda Nomor 5 Tahun 2017.
Untuk pengangkatan perangkat desa.
Dalam hal ini kepala desa tidak menuntut aneh-aneh, tidak.
Hanya menjalankan apa yang menjadi perintah undang-undang.
Hanya itu saja.
Sementara di undang-undangnya itu kan 20 terjadi kekosongan.
2 bulan ada kekosongan.
Kepala desa berhak mengajukan ke camat untuk mengisi perangkat. Nah.
Pihak kabupaten berdalih, peraturan daerah yang mengatur mekanisme pemilihan perangkat desa.
Masih berada di Mahkamah Agung.
Ini tadi sudah kita sepakati minta.
Kita ambil suratnya ke Kemendagri dengan perwakilan Kades.
Kemudian besok minggunya kita rapatkan lagi dengan beliau.
Pemkab Kediri juga akan segera mengambil hasil konsultasi dengan Kemendagri.
Pasca putusan MK yang menganulir sejumlah pasal perda perangkat desa di kabupaten.
Fadli Rahmawan, Kediri.